Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Eva Yunizar.
Juga dapat melakukan uji sampel terduga virus COVID-19 atau virus corona.
Tujuannya untuk mempercepat pemeriksaan.
Universitas Airlangga melalui Institute of Tropical Disease telah menyiapkan 2.000 tes kit COVID-19.
Regen atau reaktan corona yang ada di UNAIR didapat dari Korea dan Jepang.
Menurut Rektor Universitas Airlangga, dalam satu hari, lab ITD ini mampu mengecek 500 sampel COVID-19.
Secara teoritis, hasil pengujian tersebut akan keluar hanya dalam waktu 5 hingga 6 jam.
Setelah resmi ditunjuk, Lab ITD UNAIR dapat menguji sampel virus COVID-19.
Dari berbagai sampel yang sudah melalui proses screening dari berbagai daerah.
Awalnya pemeriksaan sampel seseorang yang diduga terinfeksi virus COVID-19.
Hanya dapat dilakukan di Laboratorium Balitbangkes Kementerian Kesehatan di Jakarta.
Akibatnya pengujian untuk pasien di luar daerah Jakarta memakan waktu yang lama.
Yang kita terima ya, kalau di ITD itu kan sampel.
Sementara proses awalnya tentu ada di rumah sakit-rumah sakit.
Nah, khusus untuk UNAIR, kebetulan rumah sakitnya ya rumah sakitnya UNAIR.
Sehingga akan sangat banyak hasil dari rumah sakit, screening di rumah sakit.
Yang kemudian nanti bisa diikuti dengan orang dalam pengawasan, gitu ya.
Yang itu diproses untuk pengambilan sampel dan seterusnya.
Tentu kita akan terima.
Masuk menerima sampel dari berbagai macam tempat.
Dari Dr. Sutomo, dari Sudono, dari Saiful Anwar, dari berbagai macam rumah sakit.
Rujukan itu kita terima dan pasti kita terima.
Puluhan relawan di Pontianak, Kalimantan Barat.
Melakukan penyemprotan antiseptik di sejumlah fasilitas umum.
Untuk mencegah penyebaran virus COVID-19.
Salah satu fasum yang disasar adalah masjid.
Mengingat ada banyak orang yang berkumpul di masjid setiap harinya.
Menyusul dinyatakan satu orang warga Pontianak positif corona.
Puluhan relawan berinisiatif melakukan pencegahan.
Upaya dengan peralatan maupun bahan sederhana ini.
Sangat ditunggu oleh masyarakat.
Mengingat kekhawatiran penyebaran corona masih menjadi momok.
Pengurus masjid di Jalan Suwitnyo, Pontianak ini salah satunya.
Ia mengaku was-was mengingat masjid ramai didatangi jemaah setiap waktu sholat. Mengantisipasi.
Dari penyakit corona.
Untuk kami kaum muslimin yang beribadah di rumah.
Di rumah ibadah ini atau di Surau Darul Muttaqin ini.
Karena kadang-kadang luar juga banyak yang sholat di sini.
Pagi waktu maghrib ramai sekali.
Relawan yang terdiri dari para pemadam kebakaran ini.
Melakukan penyemprotan antiseptik di sejumlah masjid pada Senin siang.
Jadi kami di sini adalah pencegahan.
Pencegahan yang terutama kami lakukan.
Adalah tempat-tempat ibadah.
Yaitu fasilitas umum.
Itu yang kita utamakan.
Baru nanti kemudian kita ke tempat yang lain.
Jadi kita gerakan relawan ini memang betul-betul untuk masyarakat umum.
Jadi untuk kepedulian.
Jadi ini kita sudah dibantu oleh Rumah Zakat juga.
Gratis berarti ya?
Gratis, tetap gratis kita lakukan.
Hingga 16 Maret 2020.
Sudah belasan masjid disterilisasi oleh sekurangnya.
Tiga tim setiap harinya.
Ke depan, sasaran mereka akan terus meluas.
Tidak hanya di masjid.
Tapi siapa pun yang membutuhkan bisa menghubungi mereka.
Yan Andria, Pontianak, Kalimantan Barat.
Demikian CNN Indonesia Update siang ini.
Saya Eva Yunizar dan CNN Indonesia News Report.
Akan kembali bersama Farhanisa Nasution.